Sebenarnya kita mau pergi jam berapa sih?
Apakah kagak kemalaman? Lagian bukan ntar malam kita udah mulai terawih. Tat, telepon laki.
Lo sono jadi pergi apa kagak? Iya, Tat. Lo telepon dah. Jadi apa kagak? Kalau kagak jadi.
Mendingan kita pergi bertiga aja. Naik bajai gimana? Lagian juga pulangnya kagak kemalaman.
Berdua doang. Bertiga lama sama Bang Ojak juga. Oh, seperti itu. Jadi kita bertiga-tigaan naik motor.
Ya enggak, Mak. Nanti Bang Ojak mau minta tolong Mas Pur atau Kang Tisna buat nganter kita. Kalau sama.
Si Tisna, apalagi sama si Pur, itu namanya bukan bertiga. Seperti itu. Kelihatannya kamu capek, cuy. Iya.
Mau bantuin ya?
Justru aku mau nawarin es dawet, cuy.
Nggak jadi.
Gara-gara Bang Ojak sih.
Bunga jadi nyium kaosnya Om Tisna deh. Ya udah, maafin Bang Ojak ya. Udah nggak usah bayar.
Emang si
John, yang masuk selokan kan motor.
Saya. Kenapa kamu ikut-ikutan meriksa gerobak? Ya terserah aku lah cuy, gerobak-gerobak aku kok.
Berita duka, telah meninggal dunia dengan tenang sebuah motor jadul. Huf.
Assalamualaikum.
Ibu mau ke mana? Kan katanya kita mau ke PRJ. Katanya kamu mau beli sepatu baru. Udah sana, kamu ganti baju dulu. Jadi, Bu.
Kalau si Cungkring sih bisa, Tis.
Berarti kamu harus manggilnya si Geboy.
Biar dia tahu yang diajak ngomong itu dia.
Jak, ajak ngomong atuh, Jak.
Kagak, lo aja ngajak ngobrol.
Motor saya mau diapain, Jak?
Kamu tega ya.
Masa gara-gara motor nggak mau hidup?
Tisna, ini motor gembok bengkel.
Sok atuh lanjutin.
Mana sih laki lo kagak dateng-dateng?
Bentar lagi, Mak.
Lagi pada ngapain lu berdua?
Lagi nunggu Bang Ojak.
Tati sama emak mau ke PRJ.
Jadi lu berdua.
Mau pada ke PRJ.
Tis, lu berat amat sih.
Kalau begitu berhenti dulu, Jak.
Saya mau turun dulu.
Kalau lo turun yang bawa motornya siapa?
Masih nempel, Pak?
Masih, Mas Pur.
Kenapa nggak dipakein minyak tanah aja?
Ah, bercanda kamu.
Di Jakarta sekarang mana ada yang jual minyak tanah.
Oh, ya udah ya, Pak.
Sebenarnya kita mau pergi jam berapa sih?
Apa kagak kemaleman?
Lagian bukan ntar malam kita udah mulai terawih.
Jadi pergi apa kagak?
Iya, Tat. Lu telepon dah.
Jadi apa kagak?
Kalau kagak jadi mendingan kita pergi bertiga aja.
Lagian juga pulangnya kagak kemaleman.
Iya, saya tahu. Ya. Elah, dikasih taunya. Teleponnya nggak diangkat sama Bang Ojak.
Lah, kalau tahu gitu ngapa lo telepon?
Mas Pur, ambil sendiri ongkosnya ya.
Maaf, Pak. Ya. Kelebihan.
Kalian mau ke mana?
Yuk Pak, berangkat yuk.
Eh, tunggu dulu.
Minggu depan aja.
Tangan Bapak kan masih begini.
Tangan Bapak begini terus.
Ini udah sore.
Kalau kagak jadi, kagak usah pergi sekalian.
Ya udah kita jadi aja ya.
Ya, tinggal aja.
Terus kita naik apaan?